Gelombang demo melanda kota New York menyusul serangan kelompok Hamas ke Israel dan serangan balasan Israel ke jalur Gaza.
Di kawasan Times Square, New York, ratusan orang menggelar demo pro-Palestina.
Meski umumnya menolak kekerasan, pengunjuk rasa mengatakan serangan Hamas bukannya tanpa alasan.
Sementara di bagian lain New York, massa pro-Israel berdemo di depan markas PBB.
Mereka menyatakan tidak ada alasan untuk mengorbankan warga sipil.
They're kidnapping small children and babies right out of their beds in their homes.

PBB menggelar pertemuan secara tertutup membahas krisis di Timur Tengah.
Pertemuan yang berlangsung selama kurang lebih 1,5 jam tersebut berakhir tanpa ada pernyataan resmi bersama.
Amerika Serikat menginginkan Dewan Keamanan PBB untuk memberikan pernyataan kutukan keras terhadap Hamas.
Sementara anggota DKPBB lainnya menginginkan agar fokus PBB lebih luas daripada hanya sekedar memberikan pernyataan kutukan terhadap Hamas.
Perutusan Israel sebelumnya juga mendesak.
DKPBB mengutuk keras Hamas dan menyamakan serangan Hamas dengan serangan 11 September terhadap Amerika Serikat pada
2001. This is Israel's.
9/11. This is Israel's.
dan israel akan melakukan segala galanya untuk membawa anak anak dan anak anak kita kembali ke rumah
Sementara perwakilan Palestina mendesak Israel untuk berubah haluan dan melakukan deeskalasi kekerasan.
Our people have endured one deadly.
Year after another. We came to the Security Council month after month, warning of the consequences of Israeli impunity and international inaction.
Analis khawatir seperti serangan-serangan Hamas sebelumnya, yang terjadi justru eskalasi kekerasan.
Pada saat yang sama, perhatian dunia belakangan tak banyak ditujukan pada isu Palestina-Israel.

Necessarily pleased with what's happening, but not inclined to intervene.
This action, I think, is designed to shake the international community out of its own complacency.
Meski pertemuan DKPBB berakhir tanpa pernyataan resmi, masing-masing perutusan umumnya mendesak deeskalasi.
Dan segera dilepasnya tawanan oleh
Dari markas PBB di New York, Randy Wicaksana dan tim VOA.